Buni Yani akan menghadapi vonis dalam kasus dugaan pelanggaran Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Serta ujaran kebencian yang dituduhkan kepadanya.
Dan hari ini setelah melalui belasan kali sidang, Pengadilan Negeri Bandung akan membacakan vonis terhadap Buni Yani.
Ujung dari perjalanan panjang kasus pelanggaran Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Serta ujaran kebencian yang dituduhkan kepada Buniani segera ditentukan.
Setelah kalah dalam sidang pra-peradilan yang digelar pada Desember 2016 lalu.
Dan menjalani belasan sidang di Pengadilan Negeri Bandung, majelis hakim akan segera menjatuhkan vonis.
Sedang mengetuk hati majelis hakim, gitu. Makanya kita kuatkan, ayo Pak Hakim, kalau begini silahkan. Dalam kasus ini, jaksa penuntut umum menuntut hukuman 2 tahun penjara.
Serta denda uang 100 juta rupiah atas tuduhan pelanggaran pasal 28 ayat 2 UU ITE.
Namun, hingga sidang ke-19 pada 31 Oktober lalu,
Buniani berkukuh dirinya tidak bersalah atas tuduhan pemotongan.
Video pidato mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Tim kuasa hukum Buniani meminta agar majelis hukum membebaskan terdakwa dari segala dakwaan.
Tim kuasa hukum menilai keterangan saksi ahli dan saksi fakta yang dihadirkan di persidangan.
Tidak menunjukkan adanya tindak pidana.
Tim kuasa hukum juga menganggap pasal yang disangkakan kepada Buniani tidak akurat.
Hal ini disampaikan dalam sidang pembacaan pembelaan atau pleidoi pada 17 Oktober lalu.

Menyatakan bahwa apa yang diposting oleh Pak Buni itu tidak mempunyai unsur pidana.
Baik ahli bahasa, ahli IT, baik itu dari penuntut umum ataupun dari penasehat hukum terdakwa.
Menyatakan hal yang sama bahwa itu hanya mengajak netizen berdiskusi.
Namun, pledoi ini dipatahkan oleh jaksa penuntut umum.

Lima poin itu salah satunya aja di antaranya menyangkut masalah dakwaan tadi itu kan ya.
Dakwaan itu mengatakan bahwa mereka itu sebenarnya cacat.
Tapi menurut kita sesuai dengan putusan sela itu sudah dianggap sah oleh majelis hakim.
Kedua, antara lain alat bukti-alat bukti yang ada urainya dengan unsur-unsur pidana itu.
Menurut mereka itu tidak bisa terbukti.
Tapi menurut kami dengan alat bukti yang ada seperti saksi, surat, petunjuk ahli dan terdakwa pun sendiri.
Mengakui bahwa itu adalah memang dari handphonenya sendiri terdakwa.
Dalam perjalanan sidangnya, sejumlah saksi memang didatangkan ke Pengadilan Negeri Bandung.
Termasuk sosok sentral awal munculnya kasus ini, Basuki Cahayapurnama.
Namun, mantan pemimpin Jakarta itu tidak hadir dalam sidang ke-8 yang digelar Agustus lalu.
Awalnya, sidang Buniani digelar di Pengadilan Negeri Depok.
Namun pihak kejaksaan memutuskan sidang pindah ke Bandung karena alasan keamanan.
Kasus ini bermula pada 6 Oktober 2016 ketika Buni Yani mengunggah video cuplikan pernyataan Ahok.
Saat bertugas selaku Gubernur DKI Jakarta di Kepulauan Seribu yang menyindir surat Al-Maidah ayat 51 ke media sosial.
Unggahan ini kemudian dilaporkan oleh komunitas pendukung Ahok karena dinilai berpotensi memprovokasi masyarakat.
Kini, Buniani sedang menanti vonis hakim.
Sementara Ahok, sosok yang menjadi aktor dalam cuplikan pidato di Kepulauan Seribu.
Telah dijatuhi hukuman sejak Mei 2017 lalu.
Ahok dijatuhi vonis 2 tahun penjara karena terbukti melanggar pasal 156 KUHP tentang penodaan agama.
Baik, selanjutnya kita ikuti perkembangan informasi terkait terdakwa kasus ujaran kebencian Buni Yani.
Yang akan menjalani sidang vonis di Pengadilan Negeri Bandung pada hari ini.
Ya, dan untuk mengetahui seperti apa persiapan dan pengamanannya,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Wilam Nasution di sana.
Selamat pagi, Willem.
Sejauh ini bagaimana pengamanan?
Mengingat juga memang sudah banyak undangan yang tersebar di media sosial begitu ya.
Untuk ajakan anggota ormas yang akan datang ke sana?
Selamat pagi Aldi dan Lady.
Seperti terlihat di belakang saya, pihak kepolisian sedang bersiap-siap mengamankan.
Di mana sidang Buniani, sidang vonis nanti akan dibacakan.
Yaitu di Dinas Perpustakaan dan Arsip Kota Bandung yang berada di Jalan Serang.
Pihak Polrestabes menyatakan bahwa ada sekitar 800 personil yang diturunkan.
Dan itu pun merupakan gabungan dari Kodam 3 Siliwangi dan Polda Jabar.
Nantinya akan diberlakukan sekitar 4 ring.
Di mana ring ketiga nanti akan disiagakan untuk aksi massa seperti itu.
Dan pihak Polrestabes menyatakan bahwa diperkirakan akan ada sekitar 500 orang yang akan hadir.
Begitu untuk dalam istilah mereka adalah mengawal jalannya putusan sidang vonis Buniani ini.
Namun jika dilihat di berbagai media sosial.
Undangan bagi para aksi, para massa untuk datang, untuk hadir juga sudah bertebaran di mana-mana.
Undangan bagi alumni 212, bagi anggota-anggota yang ada tersebar di Jabodetabek.
Maupun di Garut dan Tasikmalaya sudah beredar.
Jadi mungkin akan lebih dari 500 orang, kita tidak tahu, nanti akan kita lihat.
Namun Hendro Kapolrestabes Bandung kemarin menyatakan bahwa tidak ada rencana untuk pengalihan arus lalu lintas meskipun.
Dapat terlihat tadi sedikit ketika dilakukan persiapan terjadi semacam kepadatan lalu lintas.
Lady dan Aldi.
Ya, Wilam, tadi seperti dikatakan di paket sebelumnya bahwa Basuki Cahayapurnama ini memilih untuk tidak hadir.
Dalam persidangan vonis Buni Yani ini, apakah sudah ada keterangan terkait ketidakhadiran Basuki Cahayapurnama ini?
Ya, kami belum mendapatkan informasi bahwa Basuki Cahayapurnama atau Ahok akan hadir, namun.
Sebelum diadakannya sidang tanggal 14 November ini akan dilaksanakan nanti jam
Buniani kemarin sudah melakukan pengajian untuk mendoakan majelis hakim untuk memutuskan keputusan yang adil.
Selain itu juga Buniani sudah melakukan semacam pertemuan dengan Fadli Zon dan Amin Rais.
Untuk mengundang mereka hadir hari ini dan itu juga diharapkan akan datang dalam putusan sidang Buniani hari ini, Aldi.
Terima kasih, Wilam Nasution.
Melaporkan langsung dari Bandung.
Jawa Barat untuk mengawal bagaimana nanti jalannya vonis untuk Buni Yani ya nanti akan digelar pada pukul 9 pagi tadi seperti yang dikatakan.
Kita tunggu perkembangan terkini selanjutnya, termasuk vonisnya ini.
Betul sekali, dan Buni Yani ini memang ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus penyebaran kebencian bersifat SARA.
Buni Yani dijerat pasal 28 ayat 2 Undang-Undang ITE. Lantas bagaimana kasus ini bergulir? Berikut informasinya.
Oktober 2016, Buni Yani mengunggah cuplikan video pernyataan Ahok saat
Bertugas selaku Gubernur DKI Jakarta di Kepulauan Seribu yang menyitir surat Al-Maidah ayat 51.
Cuplikan video Ahok yang diberi judul Penistaan Terhadap Agama menjadi viral di media sosial.
Oktober 2016, kelompok relawan komunitas muda Ahok Jarot atau Kotak Aja melaporkan Buni Yani terkait postingan video yang menampilkan pernyataan Ahok karena dinilai berpotensi memprovokasi masyarakat.
Oktober 2016, Buniani melaporkan balik komunitas Kotak Aja.
Boni merasa tidak pernah mengedit video Ahok terkait dugaan penistaan agama.
Video yang diunggah Buniani dijadikan sebagai rujukan aksi ratusan orang dari Front Pembela Islam untuk meminta Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama ditangkap.
November 2016, Buniani untuk pertama kalinya diperiksa sebagai terlapor atas laporan Kotak Aja.
4 November 2016, usai menjalani pemeriksaan secara maraton, Buni Yani akhirnya ditetapkan sebagai tersangka.
Buniani menjalani sidang pra-peradilan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan untuk menggugat penetapan tersangka terhadap dirinya yang dianggap tidak sesuai dengan KUHP.
Namun Buni Yani kalah dalam persidangan pra-peradilan ini.
Juni 2017, Pengadilan Negeri Bandung menggelar sidang perdana kasus Buniani.
Persidangan selanjutnya digelar setiap hari Selasa.
Polisi tidak menahan Buniani meskipun telah ditetapkan sebagai tersangka karena dinilai kooperatif.